Udah makan siang?
Gimana kalau kita ngobrolnya di dalam aja?
Tadi katanya kepanasan.
Mau ke mana sekarang, Pak?
Maaf, saya nggak dengar.
Ngomong yang keras ya.
Mau ke mana sekarang, Pak?
Kita balik aja ke pangkalan.
Lu pijitin leher abang.
Kan Tati gak bisa mijit, Bang.
Kali aja dipijit lu jadi sembuh.
Kanan dikit.
Naik, naik atas.
Naik atas. Turun dah, turun.
Kembalian.
Kagak?
Ya udah.
Oh, seperti itu.
Oh, seperti itu.
Mai tunggu ya.
Ncing Emi mau datang.
Ntar Tati bilangin ke Bang Ojak.
Tadi emak telepon.
Katanya Ncing Umi yang rumahnya di Pondok Gede mau datang.
Mau silaturahmi sebelum puasa.
Jadi Mak minta dibeliin makan siang.
Soalnya kalau masak sekarang nggak keburu katanya.
Buat belanja sama masak.
Nanti duitnya diganti sama emak.
Minta dipijitin pakai minyak.
Minyak kayu putih, Tati.
Ngapain minyak goreng, lo mau goreng gua?
Harusnya itu kan uang gue.
Bapak yang tadi kan gue yang nganter.
Salah sendiri kamu gak sabar.
Bangun lo, mentang-mentang hari Minggu molor mulu lo.
Ngajak Ani jalan kek, apa kek?
Mumpung dia ada di rumah tuh.
Nah, gitu dong.
Bang Udin, ada apa?
Enggak ada apa-apa.
Ih, apaan sih?
Kok nggak ada apa-apa? Manggil.
Bang, abis dari tukang urut jangan lupa beli makanan buat emak ya.
Bang jalan dulu ya.
Hati-hati ya, Bang.
Saya jadi pengen naktir Neng Rika.
Gue juga bisa traktir Ani.
Silahkan aja kamu pergi, nggak ada yang ngelarang kok. Kata bapak saya.
Mulai besok aku bakal kerja di rumah.
Oh, kerja apa?
Jualan juga tinggal online aja.
Bang Udin tahu kan bisnis online?
Aku tidak tahu, Ani.
Dari tadi oh oh aja.
Minum yang dingin enak kali ya.
Tunggu di sini, Ani.
Eh, ada Kakak Tisna.
Neng Rika udah makan siang?
Iya kakak. Gimana kalau kita ngobrolnya di dalam aja?
Kakak kenapa? Tadi katanya kepanasan.
Nanti Rika bikinin es teh manis.